Kita kenapa tiarap? Ada yang nembakin ya? Bel, gue tuh jatuh. Kenapa sih lo malah ikut-ikutan? Harusnya lo nolongin gue.
Berdiri makanya tuh otaknya dipake. Ih, gue kirain ada yang nembak, ngapain gue tiarap.
Gue yang salah. Enggak, gue yang salah. Gue terus yang salah. Emang.
Maju lo! Go!
Hitungan ketiga, cover gue, oke? Siap, siap. Satu, dua, tiga, cover!
ke tempat yang aman
Sini.
Ini bukan capek, kawan. Semangat.
Cuma lelah sedikit.
Demi kedaulatan negara IPS.
Lapor gua Aldi dong.
Oh, anak-anak ini semangat semua.
Tembak-tembakannya ternyata.
Bagus bakat semua ini anak-anak.
Pak, maaf sebentar.
Saya mau ke toilet dulu sebentar.
Bu Dia nangis.
Ada masalah apa, Bu?
Sebenarnya hari ini adalah hari.
Putusan persidangan perceraian saya dengan suami saya, Pak.
Dan ternyata pengadilan mengabulkan gugatan cerai saya, Pak.
Saya kira selama ini saya akan sehidup semati dengan suami saya, Pak.
Tapi ternyata takdir berkata lain.
Sekarang statusnya ibu dia itu.
Sudah menjadi single parent.
Sini, sini. Siapa nembak?
Jangan tembak temen gue.
Jangan tembak beta ya.
Beta janji beta tidak akan tembak nona.
Nih, beta turunkan senjata e.
Cantik sekali nona.
Gimana ya?
Kayak gue udah keluar area paintball deh.
Gue harus balik tapi gue lupa lagi.
Kalau aja lo ada di sini temenin gue.
Rasanya gue trauma.
Kalau nyasar di hutan lagi kayak gini.
Gue harus balik sekarang gue bisa.
kayak di orang sana deh
Eh, lo ngapain di sini?
Bukannya lo juga bendera?
Ya ampun, Rin. Lo seharusnya bersyukur gue nyelamatin lo dari Nadif.
Kita kenapa tiarap? Ada yang nembakin ya?
Bel, gue tuh jatuh.
Kenapa sih lo malah ikut ikutan?
Harusnya lo nolongin gue berdiri makanya tuh.
Gue kirain ada yang nembak, ngapain gue tiarap.
Gue yang salah.
Udah, gue yang salah.
Gue terus yang salah.